Saya Cynthia Rompas masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, penumpang kereta api yang kembali ke kota Surabaya, Jawa Timur terus meningkat.
Sebanyak 25.000 orang penumpang kereta api jarak jauh kembali ke Surabaya.
Sementara penumpang yang berangkat dari kota Surabaya jumlahnya menurun.
Tercatat sebanyak 25.000 lebih penumpang tiba di tiga stasiun utama wilayah Daop 8 Surabaya.
Yakni Stasiun Gubeng, Stasiun Pasar Turi, dan Stasiun Malang.
Mayoritas para penumpang ini menaiki kereta api jarak jauh, di antaranya berangkat dari Jakarta, Bandung, dan Yogyakarta.
Sementara penumpang kereta api yang berangkat dari kota Surabaya kian menurun, yakni sebanyak 19.000 orang.
Dengan tujuan sejumlah kota wilayah Jawa Timur hingga Jawa Barat.
Hari ini ada 173.486 penumpang yang melakukan perjalanan melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Berdasarkan data dari pengelola Bandara Soekarno-Hatta,
Ada lebih dari 92.000 penumpang yang tiba di bandara. Lonjakan penumpang
Terjadi di jalur arteri nasional Sukabumi Bogor. Kendaraan dari arah Jakarta padat menuju Sukabumi dari pagi hingga saat ini yang didominasi oleh wisatawan. Titik kemacetan dimulai dari exit tol.
Berdasarkan pantauan yang kami lakukan pada sore hari ini, rata-rata penumpang yang tiba di Stasiun Gubeng Surabaya adalah mereka yang